Aku sombong, sifatku jelek, aku penyakitan. Semua yang jelek-jelek.
Dalam diri aku. Dan kamu gak mungkin mencintai aku. Dan
Yang pasti, aku nggak mencintai kamu. Kamu tahu nggak? Orang

Kedua, orang yang ngulangin kesalahannya dalam dua kali.
Aku dapat tugas menulis dari kamu.
Liburan di Jakarta. Hari Sabtu kamu.

Apa kita bisa ketemuan?
Sebenarnya aku sibuk sih.
Oke lah, nanti aku atur jadwalku.
Sabtu pagi jam 7.
Aku tunggu depan perpustakaan ya.
Kamu suka sekali sama dongeng itu ya?
Karena itu aku pingin banget ke Gunung Rinjani.
Aku mau ketemu sama raksasa itu.
Aku mau minta supaya dia ngembalin mama aku yang udah diculik.
Asal kamu tahu ya, hari ini kamu tuh udah ngelakuin kesalahan yang besar banget.
Sampai sekarang ini kamu belum tahu namaku kan?
Ini namaku Ratu. Aku Ratu. Jangan-jangan.
Bisa bawa barang yang aku.
Aku nggak punya belas kasihan.
Aku sombong, sifatku jelek.
Gak mau gak apa-apa.
Apa? Kamu ingin mengenal
Seseorang sama Papa. Oh, diam-diam putri Papa ini sudah mulai punya.
Ajar ya. Papa, apaan sih? Ya udah kalau Papa.
Nggak mau ketemu ya aku nggak usah ajakin dia.
Tunggu dulu, tunggu, kamu jangan ngambek.
Jadi, kenapa kamu memilih untuk menjadi dokter?
Apa karena keluarga kamu itu dari keluarga dokter?
Awalnya memang begitu, Om.
Kebetulan papa, mama, sama kakak saya seorang dokter.
Jadi ya saya nggak mau banyak mikir.
Saya putuskan juga untuk jadi seorang dokter, Om.
Sekarang ini saya benar-benar bersyukur.
Saya telah memilih jadi seorang dokter, Om.
Karena saat ini saya sudah menemukan seseorang.
Yang benar-benar ingin saya obati.
Apa rencana kamu selanjutnya?
Terhadap anak saya.
Kalau Om mengizinkan.
Saya ingin sekali menikahi Ratu, Om.
Pernikahan. Iya, udah tenang aja tuh. Aku kan cuma mau membicarakan rencana.

Saya suka anak muda seperti kamu.
Dengan baik. Ya.
Terima kasih, Papa Mertua.
Lu sama Dokter Edgar tuh cocok banget.
Kamu gak usah ngasih aku selamat.
Toh aku juga belum menikah sama dia.
Kamu juga gak perlu minta maaf.
Karena berkat kamu juga hubungan aku sama dia malah berjalan dengan baik.
Gue minta maaf bukan soal itu.
Nggak bisa gue tepati dua kali.
Jadi kamu udah tahu?
Dulu lu tuh masih.
Masih gadis yang kecil banget.
Jadi gue lama sadarnya.
Sekarang aku udah bukan gadis belasan tahun lagi.
Kamu juga udah gak kayak dulu.
Jadi aku minta kita nggak usah terlalu terlarut sama masa kecil kita.
Mohon lu jangan terlalu.
Oh ya, satu lagi.
Itu jenggot dicukur, Ki. Perasaan.
Membenci kamu, Baja.
Andai aja kamu bisa lebih cepat menyadarinya.
Sekarang semuanya udah terlambat.
Semua pertanyaan dia dengan baik.
Itu karena menurut aku.
Ayah kamu itu orangnya baik, Ra.
Dia nggak gampang bisa menyukai seseorang.
Gimana dengan cinta pertama kamu, Ra?
Baru aja tadi aku ketemu sama dia.
Kamu pasti senang banget dong.
Karena pertemuan itu nggak seperti yang diharapkan.
Aku jadi cemburu nih.
Tapi bukannya kamu cuma ketemu beberapa kali.
Waktu kamu kecil.
Kok kamu bisa suka sama dia?
Makin buruk dan gejala miastenia.